Masih soal korban mutilasi, potongan tubuh yang diduga milik korban mutilasi ditemukan warga di tepi Sungai Cimanceri, Kabupaten Tangerang, Banten pada Senin siang.
Potongan tubuh manusia ini dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur untuk diidentifikasi.
Warga Kecamatan Tiga Raksa, Kabupaten Tangerang dikejutkan oleh penemuan potongan tubuh manusia di Sungai Cimanceri pada Senin 20 Maret.
Menurut keterangan polisi, potongan tubuh ini pertama kali ditemukan warga yang sedang melintas.
Setelah diidentifikasi, potongan tubuh ini diserahkan ke Polsek Tenjo, Kabupaten Bogor, Jawa Barat yang sedang menangani kasus mutilasi.
Selanjutnya potongan tubuh tersebut dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk dilakukan proses identifikasi lanjutan.
Kita langsung olah TKP, kita koordinasi dengan Inafis Polres, dan kita juga koordinasi dengan Polsek Tenjo.
Ternyata juga ada kaitannya dengan kasus pembunuhan yang berada di Tenjo Bogor.
Setelah itu kita serah terimakan ke Polsek Tenjo.